Anda bosan dengan rutinitas?
Sumpek dengan suasana ibu kota?
Atau merasa risau jadi ingin melihat yang hijau-hijau?
Lalu meluncur ke Bogor melupakan pandemi yang semakin kacau.
Hohoho, tidak semudah itu, Alfonso.
Anda harus tahu karena Kota Bogor punya aturan baru.
Assalamualaikum warga Bogor dan juga warga Jakarta dan sekitarnya.
Kota Bogor akan memberlakukan kebijakan ganjil genap.
Mulai hari Sabtu tanggal 6 Februari, Sabtu Minggu ganjil genap.
Dan minggu depannya lagi Jumat, Sabtu, Minggu.
Akan diberlakukan kebijakan ganjil genap.
Bagi seluruh kendaraan roda 4 dan roda
Di Kota Bogor.
saya mengingatkan kepada semua pengendara

Kepada semua.

Baik warga Bogor ataupun luar Bogor, maka pada tanggal sesuai dengan plat nomor Anda akan kami putar balikan untuk kembali ke tempat asal.
Di atas mobil bak terbuka, Bima Arya menyerukan kebijakannya.
Ganjil genap akan berlaku di sana untuk kendaraan roda 4 maupun roda 2.
Ganjil genap Kota Bogor berlaku bagi
Kendaraan dari dalam maupun luar kota Bogor.
Demi menekan mobilitas warga agar terhindar dari virus corona yang mengancam jiwa.
Khusus untuk tempat wisata, warga luar kota harus menyerahkan surat bukti negatif COVID-19.
Pemkot Bogor juga mengatur agar rumah makan, kafe, pusat perbelanjaan, dan tempat hiburan tutup jam 20.
Hari Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Pemkot Bogor menutup jalur pejalan kaki seputar Istana Kebun Raya.
Jadi lupakan dulu jika ada rencana melihat rusa di istana.
Anda tetap memaksa ingin ke Kota Bogor?
Takut kendaraan diputar balik Pak Polisi?
Lalu harus bagaimana?
Oh, tenang, masih ada solusinya.
Solusinya adalah belilah dua mobil atau motor.
Satu dengan plat nomor ganjil.
Dan satu dengan plat nomor genap.
Niscaya kendaraan Anda tidak akan menemui masalah saat pemeriksaan ganjil genap.
Nah, jika Anda belum memiliki dana, tidak usah dipaksa.
Karena lebih baik memang di rumah saja.
Dengan cara ini, kita turut memberikan kontribusi.
Membantu pemerintah yang tengah berupaya menekan pandemi di Indonesia.
Solusi yang jitu, bukan?
Tim Liputan CNN Indonesia.